Jangan bikin malu atuh.
Ini apa perang, perang, perang?
Lihat yang lebih muda.
Kasih contoh yang lebih bagus.
Bondan, saya mah kesel.
Si Abah teh ya sudah tidak utuh lagi.
Pasti dia apa-apain.
Ah, benar tah.
Lagian juga mereka yang sudah bikin kita emosi duluan.
Mereka jual, kita beli.
Om, tenang dulu, Om.
Ya kalau menurut saya sih.
Mendingan kita kumpulin teman teman dulu.
Lex, kayaknya gue gak pernah ngeliat lo bareng.
Sekarang ini gue udah gak sama mereka.
Gue udah punya geng baru.
Namanya serem juga ya.
Tapi jangan tersinggung.
Serem itu bukan berarti jelek.
Maksudnya kayak ush sangar gitu.
Kalau boleh tahu.
Sebenarnya lu nyuruh gue ke sini.
Untuk apa ya?
Ya biasa lah.
Gue kan sekarang.
Udah jarang nih kumpul sama temen-temen gue.
Bilang supaya gue tuh di rumah aja.
Jadi gue tuh gak punya temen.
Dan satu-satunya temen yang boleh datang ke rumah.
Karena lu gak punya teman nih.
Ya, kan lo juga temen gue.
Temen bukan sih?
Lex, gue udah lama nih gak ngeliat balapan.
Lo masih sering ikut balapan gak?
Ya jarang sih.
Oh iya, waktu itu gue denger denger tuh dari Raya.
Katanya abahnya tuh mau ikut balapan ya sama Bang Kobar.
Aneh-aneh aja ya, padahal kan udah tua gitu ya.
Tapi masih jiwa muda banget ya.
Kok kamu tahu Bang Kobar?
Gue denger sekilas aja sih dari Raya.
Kan waktu itu Raya sempet cerita-cerita ke gue.
Jadi ya gue gak banyak tahu sih.
Sebenarnya sih Bang Kobar itu backingan gue.
Dia tuh jago berantem dan juga jago balapan.
Waktu muda itu dia pernah anak geng motor juga.
Dan ternyata dia musuh bebuyutannya abahnya Raya itu.
Berarti waktu mereka balapan, lo ikut juga dong?
Terus lo tau gak sih mereka balapannya kayak gimana gitu?
Ya maksudnya apa aja gitu yang dilakuin, di mana gitu.
Reva mau korek informasi tentang abahnya Raya dari gue.
Pasti seru kan kalau mereka berdua balapan. Sama.

dan lo pasti kan juga dateng ya buat support kan

Ya kalau soal itu sih gue belum tahu.
Duh, kayaknya gue gak bakalan bisa cari info mengenai abahnya Raya deh dari Alex.
Hai, cie, seru banget nih ngobrolnya.
Karena kan aku juga masih muda, masih nyambung kan?
Kan?
Iya, Tante, boleh.
Kebetulan ada Adriana Rempong.
Alex, kamu harus sering sering ke sini ya.
Kita seneng kok ada Alex di sini ya kan, Reva?
Iya, gue mau ke toilet dulu ya.
Kamu tenang, udah gak usah khawatirin, biarin aja.
ya udah kita ke toilet dulu

ya udah sayang
Kamu mau nemenin aku sekolah nggak?
Sayang, aku baru aja mau bilang sama kamu. Aku.
Aku tahu sih kamu lebih perhatian sama.
Kamu karena mereka cewek-cewek ya kan? Ya udah. Sayang, sayang. Oke, fine, aku naik angkot aja. Iya.
sekarang mau anterin kamu tuh nyibilin banget ya emang ya
Yaudah biar gak sebel.
Serius, aku cuma pengen lihat perkembangannya doang.
Tapi aku gak mau jadi lihat.
Oke, aku gak jadi ke sana.
Aku demi kamu.
Ya, dia jangan marah.
Senyum dulu dong.
senyum dulu dong
Dengan Pak Chandra?
Iya, dengan saya sendiri.
Pak, saya dari perusahaan percetakan.
Kalau surat undangan Bapak sudah siap.
Sudah bisa diambil.
Udah ya, Pak ya?
Terima kasih banyak ya.
Sayang, undangannya udah jadi.
Berarti kita ambil dulu, abis itu bawa ke sekolah, ya.
Gue udah tahu markasnya Kobar di mana.
Wah, hade pisan.
Ah, pokoknya kita bikin kobar kabir.
Macan kacil sih teh.
Jangan bikin malu atuh.
Ini apa perang, perang, perang?
Lihat yang lebih muda.
Kasih contoh yang lebih bagus.
Konan, saya mah kesel.
Si Abah teh ya sudah tidak utuh lagi.
Pasti diapa-apain.
Ah, benar tah.
Lagian juga mereka yang sudah bikin kita emosi duluan.
Om, tenang dulu, Om.
Ya kalau menurut saya sih mendingan kita kumpulin teman teman dulu.
Kebetulan Chandra mau bantuin kita juga soalnya.
Gimana pun juga kita tetap harus hati-hati.
Aku lihat Raya dulu ya.
Om, kalau bisa sih ya.
Kita jangan mulai peperangan dulu.
Mendingan kita ke sana dengan secara damai aja.
Kan tujuan kita buat nolong Abah Raya.
Jadi kalau misalnya mereka yang ngajak perang duluan.
Baru kita ladeni.
Nah, mudah-mudahan aja motornya Willy sama itu dicuri sama mereka.
Kita bisa sekalian kan ngambil motor mereka.
Yang lebih muda lebih wise.
Pakai akal sehat.
Jangan perang, perang, perang.
Bener, Boy, bener.
Walaupun kita sudah tidak muda, ya.
Tapi kita itu pestol pemuda stok lama.
Duda sama anak muda sama aja.
Bener, bener, bener.
Si Boy sama Om Dudung sama-sama belum punya istri.
Hamba minta tolong kepadamu ya Allah.
Tunjukkanlah keberadaan Abah di mana ya Allah.
Hamba benar-benar khawatir ya Allah.
Dengan keadaan Abah yang tadi mana sekarang ya Allah.
Hamba sudah kehilangan Ambu, ya Allah.
Sekarang Ambu belum siap untuk kehilangan Abah juga.
Hanya kepadamu lah ya Allah.
Hamba memohon ya Allah.
Selamatkanlah Abah di mana pun Abah berada ya Allah.
Hamba benar-benar sayang pada Abah ya Allah.
Kasihanilah hambamu ini ya Allah.
Seharusnya kita jangan sampai kecoh.
Bye.
amba akan menang
Aku